Saudara, puncak arus balik terjadi di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Data dari PT Kereta Api Indonesia Daop 1 ada 47.317 penumpang.
Yang tiba menggunakan kereta di Stasiun Pasar Senen dan Stasiun Gambir.
Penumpang kereta yang tiba di Stasiun Pasar Senen didominasi dari wilayah Jawa Timur.
Dan sementara untuk keberangkatan dari Stasiun Pasar Senen tercatat
Ada sekitar 21.796 penumpang.